Sejumlah ormas menggelar aksi solidaritas Rohingya di depan Kedutaan Besar Myanmar di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Ribuan peserta berkumpul di sekitar Bundaran Hotel Indonesia dan melakukan long march menuju Kedubes Myanmar.
Rabu siang, ribuan peserta aksi solidaritas Rohingya sudah memadati ruas Jalan Agus Salim depan Kedubes Myanmar.
Aksi yang dimotori sejumlah ormas dan mahasiswa ini untuk memberikan dukungan kepada umat Muslim Rohingya.
Yang mengalami kekerasan di negara bagian Rakhine, Myanmar.
Peserta aksi mengajukan sejumlah tuntutan.
Pembantaian Muslim Rohingya.
Memutus hubungan diplomatik dengan Myanmar.
Serta memberikan bantuan kepada para pengungsi Rohingya.
Sementara itu pengamanan di Kedubes Myanmar sudah terlihat sejak pukul 9 pagi.
Kawat berduri dan 5 unit mobil water cannon sudah disiagakan di lokasi aksi.
Pihak kepolisian juga menutup akses dari Jalan Imam Bonjol menuju Jalan

meawakan jurim dan hydration ilahkan terhadap kecil tangkapan
ngelek jenen akwam ada ekrangan pegawade
masa tersebut tidaklah sebesar belt nilai pijaman pemesin masalah kombi